Ya, ini kita lanjutkan kembali perbincangan bersama Ibu Christine Hakim.
Tadi setelah melihat video tadi, apa pendapat Anda?
Memang selalu menjadi kontroversial ya.
Antara di satu pihak kita harus menjaga hijaunya kota besar.
Tapi di lain pihak kota metropolitan capital city seperti Jakarta dan di seluruh dunia.
Saya kira memang itu dilematisnya selalu dan ironisnya selalu memang pada akhirnya.
Penghijauan itu harus dikorbankan untuk kepentingan.

Selalu berdampingan itu ya.
Tapi saya melihat ada usaha dari pihak pemerintah daerah DKI Jakarta khususnya ini.
Yang mencoba untuk membangun taman-taman kota di wilayah.
Yang mungkin jalan utama itu tergusur karena adanya.
MRT gitu ya, tapi lalu kemudian tetap dibangun kantong-kantong penghijauan yang lainnya.
Saya kira yang penting adalah memang tata kota itu yang harus dipikirkan keseimbangan kembali lagi ya.
Keseimbangan, menjaga keseimbangan kehidupan itu.
Nah, kalau reklamasi yang seperti saya ketahui juga.
Saya berdialog dengan teman-teman yang memang ahli di bidang lingkungan.
Seperti yang terjadi di Bali gitu kan ya.
Yang ada penolakan besar-besar dan saya sangat bisa memahami.
Memang ekosistem di wilayah tersebut dan bahkan bisa berdampak banjir nantinya untuk ke wilayah tersebut.
Di mana kita sudah tahu investasi yang dilakukan juga di daerah situ dengan banyaknya hotel-hotel bintang 5.
Itu juga apa namanya tidak kecil investasinya dan itu bisa menjadi bumerang justru nantinya ya.
Tapi tadi mengutip kata-kata dalam video tadi, memang ini di atas untuk keperluan manusia seperti itu.
Apakah memang reklamasi ini sudah dibutuhkan oleh manusia di Bali atau Jakarta?
Kalau yang di Jakarta saya kira tidak.
Itu hati yang mengatasnamakan kepentingan manusia, justru untuk kepentingan manusia.
Yang tidak bisa lepas dari alam untuk menjaga alamnya itulah gitu ya.
Sehingga reklamasi yang di Bali sebetulnya itu tidak perlu dilakukan.
Nah, yang di Jakarta saya mendengar justru itu akan memberikan dampak positif.
Untuk Jakarta yang memang apa namanya.
Wilayahnya lebih rendah daripada lautan gitu.
Daratannya ini lebih rendah daripada permukaan laut gitu.
Jadi sangat berbahaya.
Bahkan sebetulnya harus dibikin dam seperti di negeri Belanda gitu ya.
Untuk mencegah apa namanya air laut yang meningkat lalu bisa nanti menggenang kota Jakarta ini.
Nah, pada prinsipnya kembali lagi saya bukan ahli lingkungan, tapi saya berharap.
Harus ada pengkajian yang betul-betul matang dalam hal ini.
Jadi semua pihak seharusnya berpikir untuk kepentingan yang lebih besar lagi gitu loh.
Jadi jangan hanya untuk mengatasnamakan pembangunan.
Tapi sebetulnya pembangunan itu akan tidak memberikan manfaat juga.
Buat kehidupan masyarakat di lingkungan itu sendiri nantinya gitu ya.
Itulah yang saya sering sekali melihat bahwa di negeri kita tercinta ini.
Di masa-masa yang lalu bahwa kita dalam membuat perencanaan tuh.
Tidak, apa ya, tidak tersistematis dan juga tidak terintegrasi.
Jadi apa namanya, hanya dilihat dari satu pihak, satu sudut pandang.
Satu sisi saja gitu loh.
Seharusnya blueprintnya dulu dibuat yang matang.
Di negara-negara jiran saya melihat bagaimana mereka merencanakan sesuatu.
Itu bahkan contohnya saja.
Nggak usah ini masalah lingkungan yang memberikan dampak langsung buat kehidupan.
Kita manusia ya. Untuk tourism saja yang saya tahu.
China itu baru akan mencanangkan Visit China Year 2000.
Tapi 20 tahun sebelumnya.
Dia sudah memperbaiki.
Memperbaiki semua dari fasilitas sarana untuk Visit China 2000.
Dan juga dengan mengkampanyekan itu.
Jadi semua itu sudah dipersiapkan.
Akan tergerak di tahun 2020 nanti.
Nah, ini yang saya berharap, saya kira kita semua juga berharap tentunya.
Adanya, apa betul reklamasi di daerah pantai utara?
Jakarta ini gitu ya, DKI ini akan memberikan manfaat atau tidak.
Saya kira itu harus betul-betul dikaji oleh ahlinya secara matang.
Tanpa harus ada keberpihakan gitu.
Oke, kita tinggalkan dulu pro kontra soal reklamasi ini.
Semoga dikaji lebih dalam oleh pemerintah Indonesia.
Saya sempat baca tadi ada data dari World Resources Institute.
Indonesia menempati 10 besar pemberi emisi karbon dioksida.
Di dunia, bahkan ada di peringkat ketiga sebagai pemberi polusi terbesar di dunia.
Ini angka ini apakah menurut Anda sebagai yang sudah mengamati alam,
Dari pengalaman Anda, apakah menurut Anda angka ini belum membuat semua elemen di Indonesia tergerak untuk sadar akan lingkungannya?
Jangan-jangan kita tidak tahu juga bahwa angka ini.
Kita sudah menempati peringkat yang begitu buruk untuk tingkat polusi gitu ya.
Selama ini kita hanya tahu mungkin di negara-negara Asia yang lainnya.
Seperti Thailand kita tahu juga tingkat polusinya sangat tinggi gitu ya.
Waktu berapa tahun yang lalu mungkin dianggap Indonesia belum separah itu.
Tapi dalam perkembangannya Indonesia sudah begitu.
Apalagi ketika kemarin kebakaran hutan yang besar.
Gitu kan ya. Nah, inilah yang sebetulnya.
Saya kira pengetahuan kepada masyarakat.
Karena ini tidak hanya bisa, ini bukan hanya tanggung jawab pemerintah saja.
Tidak mungkin tanpa ada partisipasi aktif dari masyarakat.
Saya kira Pak Jokowi dan menteri-menterinya tidak mungkin jagain hutan terus.
Persoalan Indonesia begitu banyak, iya kan?
Kalau kita siapa pun elemen yang ada di masyarakat ikut menjaga hutan kita.
Di mana kita berada, menjaga lingkungan kita.
Tingkat polusi yang sudah sangat buruk yang terjadi di Indonesia itu bisa kita tekan angkanya.
Tadi Anda menyebutkan tidak adil sebenarnya jika hanya menyalahkan pemerintah seperti itu.
Jadi sebenarnya apa yang harus kita lakukan?
Yang harus kita sikapi dari diri sendiri?
Seperti yang tadi saya katakan.
Kalau saya mau coba memulai setelah kesadaran itu ada.
Pertama, kampanye ini harus kita lakukan terus ya.
Bahwa memberikan informasi kepada masyarakat tuh harus tidak boleh hanya pada saat kita memperingati Hari Bumi saja gitu.
Tapi setiap bahkan dari mulai balita tuh sebetulnya kita sudah harus mengajarkan kepada anak-anak kita betapa pentingnya menjaga alam ini.
Dari hal-hal yang kecil gitu.
Kemudian kita berangkat dari lingkungan keluarga. Gitu.
Bagaimana menjaga lingkungan itu kan.
Dari yang kecil saja.
Gitu kan. Nah,
Seperti yang saya lihat.
Tidak mungkin gitu ya.
Kalau masyarakat setempat tidak mau diprovokasi ataupun tidak mau dimanipulasi atau dibayar untuk membakar hutannya sendiri.
Pasti itu tidak akan terjadi.
Coba bayangkan berapa sih yang mereka dapatkan gitu loh.
Tapi mereka tidak menyadari dengan uang yang sedikit itu sebetulnya mereka sudah menghancurkan kehidupan dan masa depan mereka yang lebih buruk lagi sebenarnya.
Terakhir, pesan apa yang Anda berikan untuk anak cucu yang akan mewarisi bumi ini, yang akan mewarisi Ibu Pertiwi ini? Apa pesannya?
Saya kira justru saya berharap nih buat orang tua.
Yang akan justru memberi.
mengajarkan kepada anak cucunya
Ajarkan kepada anak-anak ya.
Bahwasanya tadi sebetulnya sudah saya sebutkan bahwa kita sebagai makhluk ciptaan Tuhan yang diciptakan Tuhan paling sempurna, yang punya akal yang paling sempurna gitu ya.
Seharusnya kita tuh sadar bahwa bumi inilah yang dititipkan pada alam, tanah, air, udara.
Semua inilah yang dititipkan kepada kita untuk jaga. Kita ya dititipkan dan nantinya itu diminta pertanggungjawaban kita.
Jadi saya kira sebetulnya tanpa adanya perintah dari siapa pun, kita tetap harus menjaga itu.
Nah, inilah bahwa Tuhan menciptakan segala sesuatu di dunia ini memang untuk kehidupan, keseimbangan kehidupan.
Yang sebetulnya manusia.
Karena kalau hewan-hewan itu ya dia sudah mati ya sudah.
Mereka itu justru akan memberikan apa, mendukung atau memberikan manfaat buat kehidupan manusia.
Manusia. Jadi
Kewajiban kita sebagai manusia harus menjaga.
Terima kasih banyak Ibu Christine Hakim atas waktunya di CNN Indonesia Tonight.
Atas ngobrol-ngobrolnya. Semoga pesan tadi cukup memberikan kesadaran kepada manusia untuk menjaga tempat kita tinggal ini.
Terima kasih banyak.